Yang saya jagain ini adalah Reina, Pak. Putri Bapak Al. Dan dari situlah saya langsung telepon Pak Al untuk ketemuan. Tapi sayang Pak, saya keburu ketangkep sama anak buahnya Permadi, Pak.
Aku beruntung punya kamu, Ma.
Sekarang aku harus melepas kepergian kamu.
Supaya kamu bisa pergi dengan tenang, Ma.
Mama malah pergi ninggalin aku, Ma.
Baru aja aku bisa menata hati aku setelah kepergian Mbak Andin.
Kenapa sekarang mama malah ikut pergi?
Kenapa kalian tega ninggalin aku di sini?
Terima kasih atas kebaikannya, Ma.
Mama selalu support saya.
Selalu memberikan kepercayaan.
Membuat saya lebih cepat untuk bangkit.
Setelah kehilangan Andin.
Sekarang mama sudah berkumpul kembali dengan Andin dan cucu mama Siva.
Mama sudah gak akan merasakan sakit lagi.
Selamat jalan, Ma.
Terima kasih banyak.
Atas semua kasih sayang yang mama pernah berikan kepada aku, Ma.
Walaupun aku pernah mengecewakan mama.
Semoga mama tenang di sana.

Aku panjatkan kepada Allah.
Alhamdulillah, proses mengkafani jenazah sudah kita laksanakan.
Selanjutnya marilah kita bawa jenazah ke masjid untuk disolatkan.
Pedih. Dan saya belum selesai rasa pedih kehilangan Andin. Rasa.
Sekarang. Sekarang saya harus ditinggal mama.
Astagfirullah.
Kuatkan kami semua dari tekanan rasa sedih ini ya Allah.
Silahkan Bapak lihat foto yang saya kirim, Pak.
Sudah ada dua orang yang mengetahui tentang keberadaan Rena dan menjadikan kalungnya Rena sebagai bukti.
Permadi dan penelpon misterius waktu itu.
Apa mereka orang yang sama?
Atau apakah Permadi adalah orang yang meneror saya selama ini?
Kalau Permadi sudah tahu soal Rena sejak awal.
Gak mungkin dia diem waktu ketemu saya.
Atau dia pura-pura.
Kalau emang pura-pura, kenapa baru sekarang dia ngancam?
Apa dia cuma menggertak?
Tapi kalau cuma menggertak.
Kenapa dia bisa tahu soal kalungnya Rena?
Kalau memang benar Rena di tangan Permadi, ini justru jadi masalah besar buat saya.
Rena bisa aja dalam bahaya.
kamu jangan takut ya
Kamu jangan takut ya.
Ada mama di sini.
Masuk ke dalam.
Temani Kayla di kamarnya sampai lampu nyala lagi ya.
Kalian ini pikirannya.
Kamu benerin listrik.
Mau dapet duit, malah dapet pasir mata gua.
Aduh, meski bikin alasan apa ya?
Lihat orang yang ciri-cirinya badannya agak gede.
Pakai topi kabur lewat sini nggak?
Tadi ini nabrak saya tadi itu.
Dia itu dia lari ke sana.
Dia lari ke sana, ya.
Ke situ larinya.
Adek, adek, adek, adek.
Aduh, jangan berisik ya.
Nanti kakaknya bangun.
Lampunya udah nyala, sayang.
Jadi.
Kakak Kayla kok bangun?
Udah bangun dari tadi, sayang.
Kamu takut ya tadi mati lampu?
Eh, tuh kakak Kayla bangun sayang.
Kamu jangan takut lagi ya.
Lampunya udah nyala.
Kamu bisa tidur lagi.
Iya, mau tidur lagi.
Tuh kakak mau tidur, Nak.
Ayo, jangan diganggu sayang.
Aku gak takut gelap, Mi.
Tapi sekarang aku nggak bisa tidur lagi.
Udah.
Pak, karena lampunya udah nyala.
Terus aktifin handphone kamu.
Jangan sampai mati.
Dan besok pagi.
Harus datang lebih pagi lagi.
Kalau gitu saya permisi ya, Pak.
Dia pasti bakal nyari Aldebaran.
Dia pasti mengincar uang 10 miliar itu.
Saya harus bagaimana sekarang?
Reina adalah kunci untuk mengalahkan Aldebaran.
Dan mendapatkan lagi Nia juga Kayla.
Saya harus bermain dengan cerdas.
Kamu sekarang bermanfaat untuk saya, nak.
Kamu gak akan saya lepasin.
Om ini kenapa jadi nyeremin ya?
Aku takut, Pa.
Lampunya sudah nyala?
Ada lagi yang lain?
Kebetulan kamu di sini.
Saya minta sama kamu mulai sekarang.
Kamu jagain kamar ini.
Jangan sampai lengah.
Dan jangan sampai.
Kecolongan lagi, paham?
Udah gak apa-apa.
Kamu tenang aja ya.
Gak ada apa-apa kok.
Aku takut, Pa.
Aku.
Aku.
Duit nggak dapet, mata gue kelilipan.
Nggak jelas tuh orang.
Tadi aku kesandung terus jatuh gitu kan, mataku kena pasir gitu.
Karena gelap banget kan di sini.
Iya, tadi nggak tahu deh kenapa pakai mati lampu segala ya.
Gak apa-apa sih, cuman kelilipan aja.
Balik yuk, udah malem.
Iya, Biza juga udah capek nih.
Kamu yang capek kali, sini aku gendong.
Mau sama papa?
Sama papa aja.
Yuk, sama papa yuk.
Oh, baik, baik, baik.
Apa aku masih bisa melanjutkan ini semua tanpa kamu, Ma?
Tadi aku lihat di meja makan.
Makanan banyak banget, itu kamu masak semua?
Ya habis capek, Pak, masa duduk, tiduran.
Udah lama aku nggak masak juga kan.
Dan aku pun jujur kangen sama masakan kamu.
Belum lama kita masak di sini, Pak.
Papa senang bisa mencicipi masakan kamu.
Kamu juga kelihatan bahagia sekali.
Tapi ternyata itu.
Itu terakhir kita sama-sama, Ma.
Dan sekarang kamu pergi.
Ninggalin aku.
Aku sangat kehilangan kamu, Ma.
Ya Allah. Nah.
Gue. Mama pergi, Mbak. Gue kehilangan mama. Ini adalah fase terburuk dalam kehidupan.
Sakit, begitu perih. Karena harus kehilangan kalian berdua.
Di saat gue jatuh, gak ada yang bisa memeluk.
Gue di saat gue sedih. Gak ada yang dengerin gue di saat gue butuh temen curhat.
Gue juga gak bisa dengerin omelan mama.
Justru feeling saya kuat.
Rena itu sama Permadi.
Reina bersama Mas Permadi.
Tadi saya nggak sengaja dengar percakapan kalian.
Ini makanya baru mau dicek.
Udah gak usah dipikirin itu lah.
Masalahnya Al, Mas Permadi itu benar-benar orang yang jahat, dia licik, dia akan melakukan apa pun.
Yang penting apa yang dia mau tercapai.
Saya juga akan lakukan apa pun buat anak saya.
Selama saya pergi jaga rumah dengan baik ya.
Baik, Pak Bos.
Ya, Pak.
terima kasih pak
terima kasih pak
Apa?
Aldebaran udah masuk ke dalam kantornya, Bos.
Tapi nggak ada tanda-tanda Rudy ada di sini.
Pantau terus Rudy.
Siapa tahu dia akan tetap pergi ke kantornya Aldebaran.
Saya yakin Rudy akan ngelakuin segala cara untuk bisa bertemu dengan Aldebaran.
Terus awasi.
Oke.
Baik, Bos.
Semuanya ke sini.
Segera lakukan sesuai rencana.
Pergi ke mana?
Di kamar nggak ada, kamar mandi nggak ada.
Dapur pun gak ada.
Saya yang pernah teleponan sama Pak.
Al mau ketemuan soal.
Kenapa waktu itu nggak nemuin saya?
Waktu itu saya ketangkep, Pak.
Digebugin, diseret dan dibawa di mobil, Pak.
Anak buahnya Permadi, Pak.
Anda kenal dengan Permadi?
Saya kenal, Pak.
Saya dulu anak buahnya.
Saya juga datang ke sini karena saya kabur, Pak.
Terus informasi apa?
Yang Anda punya tentang anak saya?
Saya bisa memastikan, Pak.
Bahwa putri Bapak masih hidup.
Dia ada di rumah Permadi.
Dan dia dirawat sama Pak Permadi, Pak.
Kalau saya tahu anak Anda yang hilang itu di mana.
Anak Anda itu memakai kalung bandul, kan?
Gak usah bohong ya.
Nyawa saya sudah terancam.
Ceritakan semuanya sama saya.
Masih pagi belum apa-apa.
Aku udah kangen banget sama mama.
Datang ke makam mama adalah hal pertama yang kupikirkan pagi ini.
Aku jadi ngerasa bersalah, Ma.
Dulu waktu mama masih ada.
Aku rasanya kurang banyak menghabiskan waktu dengan mama.
Sekarang aku baru sadar akan kesalahan itu justru ketika mama udah gak ada.
Kenapa Mama ninggalin aku sih, Pa?
Papa gak punya jawaban untuk itu, Nak.
Itu rahasianya Allah.
Papa juga sama perasaannya seperti kamu.
Tapi yang bisa kita lakukan sekarang.
Aku akan berusaha menjalankan amanah terakhir mama.
Mau aku hidup lebih bahagia.
Dan penuh senyum.
Kalau itu mau mama.
Aku akan berusaha.
Untuk menjalankannya ya, Ma.
Kamu udah kirim Al-Fatihah tadi?
Saya waktu pertama kali ngeliat Rena di rumah sakit, Pak.
Kondisinya waktu itu benar-benar gawat.
Dan saya juga yang tiap hari yang jaganya, Pak.
Anak saya di rumah sakit kenapa?
Kondisinya gawat kenapa?
Saya tidak tahu detailnya, Pak.
Saya harus ketemu sama partner bisnis saya dan gak bisa ditunda.
Jadi tolong kalian jagain anak itu.
Dan jangan pernah tinggalkan ruangan itu sampai saya kembali.
Saya disuruh menjaga Rena selama di rumah sakit, Pak.
Dan Pak Permadi nggak pernah cerita soal bagaimana dia menemukan.
saya nggak peduli masalah itu
yang saya tahu adalah
dia sudah berubah
dia sudah berubah
dia sudah berubah
Itu yang.
Tapi maaf, Pak.
Kata dokter, Rena lumpuh dan tidak bisa bicara, Pak.

Kenapa kamu bisa jadi seperti ini, nak?
Apa yang sebenarnya terjadi sama kamu?
Ya Allah, Reina.
Saya bisa melihat betapa hancurnya Pak Al ketika.
Mendengar Rena dengan kondisi seperti itu.
Apalagi ternyata benar.
Rena ada di tangan Permadi.
Waktu itu saya sedang jaga Rena.
Yang menjanjikan uang 10 miliar.
Ternyata anak yang saya jagain ini adalah Reina, Pak.
Putri Bapak Al.
Dan dari situlah saya langsung telepon Pak Al.
Saya keburu ketangkep sama anak buahnya Permadi, Pak.
Saya disekap di rumah Bu Nia, Pak.
Istri simpanan Permadi.
Selama saya disekap.
Akhirnya saya tahu.
Bahwa Rena dibawa ke sana juga, Pak.
Saya punya kesempatan untuk kabur dari sana, Pak.
Dan bergegas menuju ke sini.
Untuk ketemu Bapak.
Tapi akhirnya saya ketabrak mobil, Pak.
Dan harus dirawat.
Maka dari itu saya baru bisa ketemu Bapak.
Sekarang ini, Pak.
Tunjukkan, Pak. Dan saya tahu, tapi Apa? Masalah uang.
Bukan cuma uang aja, Pak.
Tapi saya minta Bapak bisa menjamin keselamatan saya, Pak.
Karena nyawa saya ini benar-benar terancam, Pak.
Dan Pak Permadi pasti akan mengincar saya, Pak.
Buat jaga rumah.
Saya nggak mau waktu pas kita sibuk cari Reina.
Permadi malah nyerang balik.
Saya akan kondisikan.
Papa sangat merasa bersalah sama kamu.
Papa gak mampu jaga kamu.
Tapi kenapa Rena bisa sampai lumpuh?
Apa karena Permadi?
Kalau sampai Permadi yang membuat Rena celaka.
Saya nggak akan tinggal diam.
Saya akan hancurkan Permadi.
Dan dia harus tahu.
Dengan siapa dia mencari masalah?
Apa yang mau? Terus ini.
Papa cuma kecapean aja. Kamu bohong ya.
Pak, aku gak mau ya papa nutup nutupin sakitnya papa.
Kalau sakit pura-pura sehat, aku nggak mau.
Pak, kita tinggal berdua loh, Pak.
Kita harus saling jaga. Aku jagain papa.
Dan begitu sebaliknya.
Papa gak apa-apa kok.
Kita sekarang harus.
Berusaha terus untuk ikhlas.
Cuma tinggal kita berdua, nak.
Nggak ada orang lain.
Tenang ya, ada papa di sini.
Papa ke dalam dulu ya, Nak.
Sayang. Kamu juga.

Sampai jumpa.